jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Waktu hari Minggu jam 9, oh, datang gempa yang kuat kali kan.
Setelah itu dari masyarakat menjerit-jerit.
Air sudah mulai surut.
Di tengah.
Dengan arti dari masyarakat mengatakan bahwa.
Kalau air ini sudah surut, mau datang semong kalau bahasa dulu kan.
Orang pelarian ada yang menangis.
Ada yang ketinggalan nggak sanggup berlari.
Kami ini katanya mungkin kena air ini.
Nah, lantaran kebanyakan kan ada orang tua.
Yang sempat dinaikkan ke Honda, dinaikkan ke.
Untuk melarikan diri kan.
Meken diguncang mali.
Siap ya saat ya ale umai na ayang u.
Sama ale umengge di uya.
main awan ayangku ya
Sayangku ya.
yang ayangku yang minta dia mau jago
yang ayangku yang minta dia mau jago
Ye, em nak kakao.
Artinya melahirkan.

Ada Gong Meriah.
Desa Latium di Kecamatan Tepah Selatan, Kabupaten Simeulue.
Menjadi saksi bisu keganasan tsunami.
Yang menerjang pulau ini.
ketika kejalanan terdekat
Sesaat.
Setelah gempa yang memorak.
Warga melihat air laut yang seketika surut.
Dan suara gemuruh air di kejauhan.
Melihat gejala ini,
Warga bergegas lari ke bukit dan hutan.
Karena inilah tanda-tanda kedatangan.
Smong atau tsunami.
Letak Kepulauan Simeulue yang berada di persimpangan tiga palung laut besar dunia.
Yaitu lempeng Asia, Australia, dan Samudra Hindia.
Menjadikan wilayah ini rawan gempa.
Bahkan kita berbicara gempa 2004.
Itu sebelumnya sudah terjadi gempa 2002 yang juga tidak kalah kencangnya, tidak kalah kuatnya.
Tapi begitu menyongsong 2004 itu dengan kekuatan yang melebihi 2002 itu.
Sehingga memporak-porandakan sebagian wilayah pesisir Kabupaten Simeulue.
Dan juga memporak-porandakan rumah-rumah penduduk.
Artinya pada gempa 2004 itu, pada saat tsunami Aceh.
Itu memang titik epicentrum gempanya atau tsunami-nya itu di Kabupaten Simeulue.
Tetapi imbas daripada gempa tsunami itu sendiri adalah ke Aceh daratan.
Sehingga Simeulue, meskipun sebagian penduduk daerah pesisir itu hancur.
Porak-poranda, tapi tidak begitu.
Trauma yang begitu parah di hati masyarakat Simeulue.
Karena kebetulan dampaknya lebih ke daratan Aceh.
Keganasan gempa dan tsunami menjadi memori kelam.
Yang masih terngiang dalam ingatan Rukia.
Tahun 1907, saat ia masih balita.
Simeulue dihantam gempa dan tsunami berkekuatan hebat.
Yang menewaskan sebagian besar warga Simeulue saat itu.
Tidak ada tahu. Orang tu dia hari Jumat.
Banyak orang tu di masuk Jumat kan.
Hari Jumat itu dia datang anu tuh, tsunami tuh.
Besar kali, banyak orang yang meninggal.
Dia orang tu yang anu, umpamanya lari dia ke dekat anu tu sungai tu.
Menengok yang air naik.
Heran dia, ndak ada tahu dia semong.
Itu banyak orang itu meninggal.
Goyang dia pa anu tu mah rata-rata anu tu tanah tu.
Nggak bisa kita lari. Marali.
Tengah bengi ku mudung bak dotan.
Tengah bengi ku modong bak dotan.
Maniti fatang malewat luan.
Di lengan hingga kaki rapuh, tertulang belulang kerja.
Melu menjadi syuhada.
Jumlah yang minim jika dibandingkan dengan wilayah Aceh daratan seperti di Meulaboh dan Banda Aceh.
Sebuah syair yang melekat pada ingatan warga Simeulue menjadi penyelamat kala itu.
Syair Smong berisi petuah dan peringatan akan bahaya datangnya smong atau tsunami.
Yang akan datang mengiringi gempa berkekuatan dahsyat.

Cukup banyak karena mereka belum mengetahui dan belum ada pengalaman tentang bagaimana cara mereka menyelamatkan diri mereka, sehingga korban itu di suatu desa di Teupah Barat itu tempatnya.
Di Salur dan Maudil, Inor, itu korbannya cukup banyak.
Nah, dari sana mereka belajar ketika semua itu.
Syair Smong merupakan bagian dari tradisi lisan Nandong yang hidup di masyarakat Simeulue.
Seni tutur ini telah mendapat.
Darah daging bagi masyarakat Simeulue.
Nandong itu adalah satu curahan hati untuk menyatakan kepada apa yang ada di dalam hati kita.
Karena nandong itu satu nasihat-nasihat, yaitu untuk nasihat untuk kita bersama dan untuk diri sendiri juga untuk lingkungan.
Ini Nandong menceritakan tentang kisah masa lalu.
Setelah kisah masa lalu, barulah kisah sekarang yang kita jalani sekarang.
Kemudian kita akan menempuh masa depan.
Nandong itu adalah sebuah senandung.
Nah, senandung itu di.
Mereka selalu menyanyikan senandung itu ketika ada hajatan-hajatan besar.
Terutama menghormati tamu-tamu kehormatan yang datang dari luar daerah.
Mereka selalu membawakan nandong.
Nah, nandong itu bisa dinyanyikan sendiri tanpa alat gendang.
Itu bisa dipakai nandong ketika mereka beraktivitas.
Seperti melaut, kemudian turun ke sawah, kemudian manjat cengkeh.
Dan kemudian ketika mereka melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya kegiatan di kampung lah.
Mereka selalu nandong.
Eka dan Erma bersenandung nandong yang berisi syair tentang kampung mereka.
latihan dan penyanyian
Tiung Baru.
Gempa dan tsunami 2004 membuat mereka dan warga Latiung Lama.
Yang tinggal di pesisir pantai.
Meninggalkan kampung mereka untuk pindah ke wilayah perbukitan.
Melalui Nandong, warga Simeulue meneruskan kisah berharga.
Untuk menjadi nasihat dan pelajaran kepada generasi berikutnya.
Sesuai izin Bapak Bupati.
Tubuh, hati, lengan hingga kaki rambut.
Tertuang belulangan jari tengkorak.
Kepala bumi mengulang.
Tanah Serambi.
Nyeri kami, nyeri daging dan tulang kami, nyeri darah dan tangis kami.
Inilah nyeri kami.
Tubuh rapuh tersentak ke depan.
Di kancah sastra tanah air.
Lelaki kelahiran Takengon Aceh ini dikenal sebagai penyair panggung mumpuni.
Semenjak belia, Fikar telah mengasah dirinya.
Dalam sejumlah komunitas sastra dan seni pertunjukan.
Dalam puisi-puisinya, ia konsisten menyuarakan empati sosial.
Jangan kalian tanya lagi di mana melabuh.
Dan puisi berjudul Nyeri Aceh adalah ekspresi kepedihan terdalam bagi Fikar.
Saat gempa dan tsunami mengguncang Aceh pada 2004 silam.
Bocah-bocah polos berlari di pasir.
Menangkapi ikan-ikan terdampar ketika laut surut.
Tapi tiba-tiba gemuruh menerbangkan pasir.
Itu puisi yang saya kira yang saya ciptakan ketika peristiwa tsunami itu terjadi.
3 atau 4 hari saya kira.
Setelah peristiwa itu.
Respon utama saya adalah
Saya kira ini salah satu bentuk rekaman dari peristiwa.
Mengenang, melestarikan ingatan kita tentang tragedi yang sangat memerihkan.
Begitulah cara kerja.
Berikutnya. Ya Allah, rebahkanlah mereka. Aceh adalah lumbung sastra lisan. Beragam khazanah seni tutur mendarah daging di tanah rencong ini.
Kearifan lokal ini memberi pengaruh dalam penciptaan karya-karya penyair atau seniman Aceh, seperti Fikar.
Aceh adalah salah satu daerah yang tradisi lisannya sangat kuat.
Setiap peristiwa di Aceh itu selalu direkam dalam bentuk sastra atau puisi-puisi lisan itu tadi.
Selalu. Baik yang di pesisir maupun yang di pegunungan.
Nah, di sana itu umumnya misalnya hari ini ada peristiwa tanah longsor atau ada banjir besar.
Bus yang mengalami kecelakaan.
Itu langsung para penyair di sana bekerja secara spontan, itu merekam peristiwa itu dalam bentuk karya puisinya.
Sehingga banyak cerita-cerita sosial kemasyarakatan atau peristiwa-peristiwa yang terjadi itu ada di tradisi lisan.
Selain budaya tutur yang kuat, hal lain yang melekat di ingatan publik tentang Aceh.
Adalah bencana tsunami pada
2004. Dua hal itu juga menjadi inspirasi dan motivasi para seniman di luar Aceh dalam mencipta karya seni sekaligus suara kemanusiaan.
Yang mewujud dalam puisi, terbitan buku, maupun musik.
Sanggar Matahari misalnya, kelompok musikalisasi puisi yang berbasis di Condet, Jakarta Timur ini.
Getol menggubah lagu dengan lirik-lirik bertema duka tragedi tsunami.
Aceh Gunung Maju Bang Gabrek. Hati lengan.
Pada waktu itu kekalutan saya adalah banyak penyair mengatakan bahwa tsunami Aceh membuat patah pena penyair.
Jadi seperti sudah tidak ada lagi yang bisa dikatakan yang bisa menandingi tsunami itu sendiri gitu.
Itu yang galau saya coba ini, dan akhirnya saya berpikir untuk meramu kata-kata.
Secara bukan lagi kata-kata.
Dari jiwa atau nyawa atau yang membuat kita hidup.
Kerak dari beberapa narasumber atau teman-teman saya di Aceh pasca bencana itu.
Yang memang mengalaminya langsung, mereka mengatakan pada saat air melibas daratan dan gedung-gedung itu bunyinya dalam cerita mereka.
Desember 2004 menjadi memori kelam bagi warga Aceh.
Setiap tahunnya, hari ini diperingati untuk mengenang.

Setiap tahun bagi kami semua yang bukan orang Aceh.
Peristiwa tsunami itu adalah peristiwa yang luar biasa.
Maha hebat, teguran yang bukan semata-mata buat orang Aceh saja.
Tapi kita semua umat manusia.
Dan kami selalu mengenangnya dengan cara kami.
Dengan cara kami berpuisi, dengan cara kami memainkan musik.
Dengan cara kami monolog, dengan cara kami melukis.
Itu adalah bentuk kami kembali membaca bahwa tidak sekedar peristiwa bencana.
Tapi ada juga introspeksi lagi, ada juga mengupgrade diri lagi.
Untuk menjadi manusia yang lebih baik dengan cara kami.
Tragedi gempa dan tsunami yang menimpa Aceh menjadi ruang bagi seniman.
Berkarya atas nama kemanusiaan.
Sastra klasik maupun modern, keduanya dapat menjadi media untuk membaca duka.